Papa udah pergi.
Ini kesempatan aku untuk keluar.
Bang Iqbal kok bisa ada di sini?
Iya, papa kamu mau pergi.
Jadi saya disuruh sini buat jaga kamu.
Jadi kamu jangan ke mana-mana ya.
Kalau kamu Papa udah pergi.
Aku harus cari tahu kebenarannya kayak gimana.
Aku juga pergi.
Aku harus tunggu dulu 10 menit.
Sampai benar-benar pergi.
Ini udah pulang.
Tasnya buka dulu.
Gimana sekolahnya, seru nggak?
Tadi aku belajar.
Gimana kalau aku punya adik?
Terus Rena jawabnya apa?
Kalau aku akan bantuin mama.
Buat jagain adik.
Kalau nanti dedek balon biru udah lahir.
Pasti Rena jadi kakak yang hebat.
Bisa jadi kakaknya.
Aku pengen ketemu.
Rena mau ketemu sama adik Keisha?
Bentar dulu.
Elsa kan sudah melahirkan.
Oh, Elsa udah ngelahirin toh.
terus sekarang gimana anaknya
Keisha.
Aku mau ketemu juga sih.
Aku belum pernah ketemu sama Keisha.
Jadi Anda sama sekali belum pernah pegang bayi yang baru lahir?
Sebelumnya saya suster buat balita.
Agak repot.
Soalnya gini, Bu.
Saya mau cari suster yang punya pengalaman dan sudah biasa pegang bayi yang baru lahir.
Kira-kira ada nggak?
Begini Pak Nino.
Susah memang mencari suster bayi secara mendadak.
Karena rata-rata suster bayi itu sudah di booking sebelum bayinya lahir.
Tapi saya akan coba untuk mencarikannya.
Cuma mungkin saya butuh waktu sekitar satu minggu gitu, Pak.
Nggak masalah, nggak masalah.
Saya akan tunggu sampai.
Memang perlu babysitter yang bisa nanganin bayi baru lahir.
Kalau gitu Pak Nino, kami permisi dulu ya, Pak ya.
Terima kasih banyak ya.
Biar saya anterin ke depan, sekalian mama mau lihat papa lagi jagain Keisha.
Ternyata untuk mencari babysitter gak gampang. Andin.
Halo Mas, maaf ganggu. Kemarin tuh Mama sama Papa cerita soal Keisha. Terus Rena tahu soal Keisha dan Rena pengen ketemu sama Keisha.
Kayaknya Keisha juga akan senang kalau kakaknya jengukin. Ya udah kalau gitu aku ke rumah kamu ya.
Makasih, Mas.
Aku harus kasih tau Mas Al.
Aku mau ke rumah Mas Nino.
Karena Reina pengen ketemu sekali sama Keisha.
Soalnya Elsa kan sudah balik ke lapas.
Ya boleh, tapi jangan lama-lama ya.
Lebih baik kamu langsung cepat pulang ke rumah.
Ya udah, makasih, Mas.
Oh ya, kamu udah selesai dari kantor polisi?
Laporannya akan ditindaklanjuti.
OTW pulang ke rumah.
Sekarang kita jalan ya.
Mau ketemu sama Keisha kan? Ya.
Iya, papa kamu mau pergi.
Jadi saya disuruh sini buat jaga kamu.
Papa kamu bisa marah loh.
Kalau kamu sampai kabur lagi.
Maaf, Bang Iqbal.
Tapi kali ini aku bener-bener harus keluar dulu.
Nggak bisa, Jess.
Kali ini aku nggak bisa bantu kamu.

nggak bisa jess

Bang Iqbal kan orang kepercayaannya.
Apa.
nggak bisa jelas ya
Apa mungkin Bang Iqbal tahu ya?
Tentang apa yang terjadi antara papa dan keluarga Alfahri.
Bang Iqbal, aku pengen nanya dong sesuatu sama Bang Iqbal.
Bang, abang kan orang kepercayaannya papa.
Jadi abang pasti tahu kan?
Papa itu pernah ngelakuin apa sih sama keluarganya Alfahri?
Sampai semuanya kayak gini tuh kenapa Papa?
Aduh, Jess. Saya nggak tahu apa-apa tentang itu.
Jujur aja, Bang Jess tahu kok, Bang pasti tahu sesuatu kan?
Bang jawab dong.
Kenapa Jess dijadiin sekretarisnya Pak Hartawan sama
Apa? Buat balas dendam kan? Iya kan?
Kali ini Bang Iqbal nggak bisa bantu kamu.
Bang Iqbal pasti disuruh papa untuk tutup mulut.
Aku harus cari tahu di mana lagi ya?
Perkenalkan, saya Randy.
Gue gak kenal sama lo.
Tapi saya kenal dengan Iqbal.
Dan saya ingin bicara dengan Anda soal Iqbal.
Anda memegang rahasianya Iqbal.
Rahasia yang berhubungan dengan Jessica.
Bisa saya tahu apa rahasia itu?
Terus apa untungnya buat gue?
Kalau gue kasih tahu itu semua.
Ya, saya akan bantu Anda untuk keluar dari sini.
Saya akan carikan pengacara yang terbaik.
Untuk bisa meringankan hukuman Anda di sini.
terima kasih pak reja
Makasih, Pak Rija.
Ma, aku udah gak sabar.
Mau main sama Deddy Keisha.
Iya sayang, yuk masuk yuk. Yuk.
Bentar ya, Pak Riza.
Baik. Din.
Aku mau ketemu sama Dede Keisha.
Oh, Rena mau ketemu sama Dede Keisha.
Salim, salim.
Andin, aduh apa kabar?
Aduh.
Keisha tuh didatengin sama Tante Andi. Gemesnya.
Kakak Rena lagi mau jenguk.
Dede Keisha ya?
Dede Keisha mau minum susu dulu.
Dede Keisha lucu banget ya.
Iya, sama cantiknya sama kakak Rena.
Ini aku Karena.
Ma, aku boleh gendong gak?
Oh, boleh, boleh, boleh.
Dong.
Gendong Tante Ani. Ini. Oh, sayang, sayang. Oh iya.
Dede Keisha lucu banget ya.
Salam kenal ya.
Sejahat apa pun Elsa dulu.
Tapi bayi ini tidak bersalah.
Dia berhak mendapatkan cinta yang utuh.
Dan dia berhak bahagia.